Sejak Senin lalu, seluruh sivitas akademik, mahasiswa dan tamu yang akan masuk ke gedung Rektorat Kampus C Universitas Airlangga.
Kemudian dikasih lihat mereka misalnya sering banget berhubungan.